Ratusan korban terdampak kebakaran depo Pertamina Pelumpang dan ditampung di sejumlah posko pengungsian.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Putri Vanfudy.
Yang ada di salah satu posko pengungsian, tepatnya di Markas PMI Jakarta.
Puti, bagaimana kondisi pengungsi yang ada di sana saat ini?

pertama sekali saya ingin memberi pengetahuan kepada anda
Masih bisa diselamatkan ataupun barang-barang yang dapat mencukupi kebutuhan mereka selama berada di dalam tenda pengungsian ini.
Dan memang ini Mevri dan juga pemirsa, kondisinya di sini ada sebanyak 3 unit tenda pengungsian.
Yang juga cukup besar, tetapi memang ini kondisinya memang dengan ruang yang terbuka.
Dan juga ada alas berupa terpal dan juga matras dari BNPB untuk menghangatkan.
Atau sebagai alas tidur mereka.
Dan tentunya kita berharap supaya kondisi atau cuaca pada hari ini tetap cerah atau baik-baik saja.
Karena memang dengan kondisi tenda yang terbuka lebar dan juga kondisi alas yang tidak ada saluran air ini.
Mengkhawatirkan jika terjadi hujan air akan masuk ke dalam tenda pengungsian.
Dan untuk lebih detail bagaimana kondisi tenda pengungsian yang dirasakan oleh para pengungsi sejak semalam ini.
Saya sudah bersama dengan salah satu

saya sudah bersama dengan salah satu pengungsi yang sudah berhasil menghasilkan tenda pengungsian
Ibu Isma, bagaimana kondisi Ibu hari ini?
Dan juga bagaimana kebutuhan logistik ataupun kebutuhan-kebutuhan lainnya yang masih Ibu Isma butuhkan pada hari ini di tenda pengungsian.
Kebutuhan di sini alhamdulillah tercukupi sih.
Cuma salinan baju doang yang belum kami dapatkan.
Ibu Isma.
Ini ada berapa anggota keluarga yang tinggal di dalam tenda pengungsian?
Dan bagaimana dengan anggota keluarga yang lainnya.
Apakah mereka semua selamat? Tentu kita semua berharap semuanya selamat berada di sini ya Bu ya.
Di sini kami 7 keluarga di sini dari adik, ponakan sama anak.
Sebagian ngungsi di kelurahan.
Ibu Isma ini sudah berada di tenda pengungsian sejak semalam.

Ini kalau boleh diceritakan seberapa jauh jarak rumah Ibu dengan lokasi kebakaran dan bagaimana kondisi rumah Ibu saat ini?
Cukup jauh ya dari Koramil.
Saat ini kondisi rumah saya belum bisa memastikan lihat ke sana karena dijaga.
Karena dijaga tidak boleh masuk.
Jadi kondisi rumah
Dijaga, tetapi memang.
Bukan menjadi salah satu rumah yang terbakar ya, Bu ya?
Enggak terbakar, cuma satu rumah sebelah rumahnya doang.
Oke, baik. Ibu Risma, selain memang tadi ada pakaian, apakah ada kebutuhan-kebutuhan pokok lain yang Ibu Risma dan juga teman-teman pengungsian di sini butuhkan selama berada di tenda, Bu?
Untuk sementara ini cuma itu doang sama sabun, sabun buat mandi doang.
Oke, baik Ibu Risma, terima kasih banyak untuk waktunya.
Memang Mevri dan juga pemirsa, seperti tadi dikatakan oleh Ibu Isma ini bahwa sejumlah pengungsi ini masih belum mendapatkan kebutuhan seperti pakaian dan juga selimut serta makanan.
Tetapi dari pihak Baznas sendiri sudah menyediakan tenda atau booth khusus untuk makanan ringan selama memang dapur umum ini masih belum tersediakan secara komplit.
Dan Mevri dan juga pemirsa, saat ini memang tadi sudah saya
Saya gambarkan bagaimana kondisi tenda yang sudah sepi karena sejumlah masyarakat sudah berkemas untuk kembali ke rumah mereka dan juga melihat ke TKP apakah ada barang-barang yang bisa diselamatkan dan juga bisa dipergunakan selama mereka berada di titik pengungsian.
mereka juga membantu para tim sar atau tim petugas petugas dari markas pmi ini mencari korban korban yang masih belum ditemukan

Untuk pelaporan kehilangan di pos PMI ini sendiri, para anggota keluarga yang merasa belum diketemukan kerabatnya ini bisa melapor ke pos atau ke markas PMI.
Kemudian para petugas dari markas PMI ini akan mencari dan memberikan update kepada korban atau kepada keluarga korban selama 1 kali 24 jam, mengingat lokasi kebakaran berada di satu wilayah atau satu kecamatan saja.

ya putih kemudian ini tadi kalau misalnya anda sampaikan gitu ya tendanya sudah sepi ternyata banyak orang yang sudah berada di tempat tempat ini

Terkait dengan warga yang ke rumah masing-masing, ini kemudian apakah ada pengawalan seperti itu ataukah mereka dibiarkan saja ke sana? Dan mungkin bisa Anda update hingga pagi ini bantuan yang sudah tiba di sana apa saja, Putih.

Baik, Rizky dan juga pemirsa, memang saat ini kondisi
Tenda sudah sepi.
Bagian warga ini sudah kembali ke TKP untuk melihat kondisi rumah mereka masing-masing dan memang tentunya ini sesuai dengan arahan petugas.
Karena dikhawatirkan jika misalnya mereka ini pergi sendiri-sendiri seperti itu, dikhawatirkan akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Sehingga mereka ini datang atau pergi atau kembali ke tempat mereka masing-masing dengan arahan petugas.
Kemudian dari markas PM sendiri juga sudah menyediakan 4 mobil ambulans dan juga 4 mobil evakuasi.
Kemudian untuk kebutuhan yang masih belum memang tercukupi, salah satu yang paling penting adalah obat-obatan.
Karena memang mengingat suasana tenda pengungsian yang terbuka, kemudian angin pagi ini yang berhembus cukup kencang sehingga memang terasa cukup dingin udaranya.
Dibutuhkan juga selimut yang memang saat ini masih dalam proses pengiriman dan juga masih membutuhkan sejumlah cukup banyak selimut untuk para pengungsi yang ada di tenda.
Pos pengungsian PMI dan juga sejumlah titik pengungsian.
Lainnya di Jakarta Utara yaitu tersebar 7 titik, salah satunya di Pos MI ini.
Dan selain tadi logistik dan juga selimut, makanan yang saat ini masih sedang dalam proses penyediaan di dapur logistik ini masih belum ada informasi.
Atau masih belum tersedia secara komplit untuk kebutuhan konsumsi para pengungsi di tenda pengungsian ini.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Puti Fanfudi yang melaporkan langsung dari Jakarta Utara.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.